Kita dengan tegas mengadili oknum penghina Presiden Republik Indonesia.
Bukan sebagai simbol negara, tetapi siapa pun yang menghina presiden maka sama dengan melecehkan martabat bangsa.
Kami sebagai anak negeri ini merasa sakit hati.
Perwakilan mereka, yaitu Saudara Turangga, sudah diterima oleh Bapak Kasat Intelkam Polres Metro Bekasi.
Dan mereka telah menyampaikan aspirasinya dan aspirasi mereka telah diterima oleh
Bapak Kasat Intelkam Polres Metro Bekasi.
Menyampaikan pendapat. Karena itu ada di konstitusi kita. Tetapi kita sudah tahu bahwa Rocky Gerung yang mau hadir di acara malam hari ini adalah dia yang sudah menghina Jokowi. Sudah menghina Presiden. Jadi ini bukan sekedar untuk Pak Jokowi, ini marwah seorang presiden.
Harus kita jaga ya, tapi juga untuk kepentingan semua. Nah, yang dilakukan Rocky Gerung ini kan melahirkan, memantik kegaduhan. Apa yang disampaikan Rocky Gerung ini telah meluluhlantakkan kesadaran.
Kesabaran kita 8 tahun. Contoh lah, kalau kritik ya nggak ada masalah. Demo terhadap presiden mau di halaman istana, mau di Monas yang berubah jadi tempat sholat, mana kita.
Kita lakukan demo tandingan? Nggak ada. Padahal kan kalau bicara pilpres kita ini.
bapak kasat intelkam pores metro bekasi
bapak kasat intelkam pores metro bekasi
Menabrak kultur, adab kita sebagai orang timur ya. Dan tentu untuk kali ini ya Rocky Gerung kena batunya deh ya. Dan saya yakin dia akan diproses hukum lah.